Sorry, gue cuma mau pinjam buku catatannya Putri.
Oh, pinjem buku catatan.
Ini nih, acting yang lebih jelek dari semuanya.
Udah deh, gak usah ngeles.
Lo bisa diem gak?
Udah sana lo pergi deh, ini udah malem.
Ya kok gue disuruh pergi, dia gak disuruh pergi?
Pokoknya kalau gue pergi, ya dia pergi juga lah.
Kalau nggak gue bilangin ke Hansip yang tadi tuh.
Putri, pergi nggak?
Tau gak, Bu, saya mendingan meluk tiang listrik daripada meluk dia.
Eh, lo pikir gue mau dipeluk sama lo?
Lo peluk aja tiang listrik biar sekalian. Faktanya
Biar lo kesetrum sekalian. Lo jatuh di pelukan gue kan, dan ini bukan kali pertama. Enak aja.
Depan rumah sakit.
Kalau nggak ada ibu, udah gue ladenin ini si usus goreng.
Nah, tapi kalian memang peluk-pelukan kan?
Baru aja dijelasin, Pak, denger makanya.
Bu, beneran Bu, aku gak peluk-pelukan sama dia.
Ih, beneran ibu percayakan sama aku.
Iya, Ibu percaya sama kamu, Put.
Pak, ini saya rasa salah paham ya.
Karena saya yakin sekali Putri anak saya nggak mungkin kayak begitu.
Dan saya juga yakin kalau pangeran ini anak baik-baik, Pak.
Ya sudah, kalau begitu jangan diulangin lagi.
Ya. Apalagi malam-malam.
Takutnya kejadian yang enggak-enggak.
Ibu juga tolong dibilangin ini anak-anaknya.
Terima kasih ya, Pak.
Ya sudah, Bu. Kalau begitu kami pamit dulu.
Iya, sekali lagi terima kasih.
Apa kan saya bilang kalian yang malu sendiri kan?
Lagian ngeselin, Bu, bikin emosi tau gak?
Yaudah, sekarang kita masuk ke malam. Ayo, udah ngantuk.
Apa sih usus goreng?
Mau masuk lah, mau tidur udah ngantuk.
Enggak, enggak, lo balik aja ke rumah Pak Regar.
Bu, saya mohon Bu, saya tidur di mana aja Bu, di sofa juga nggak apa-apa Bu.
Asalkan saya nggak balik ke rumahnya Pak Regar.
Jangan dibolehin, Bu.
Mendingan lo pergi.
Lo pergi, ini udah malem, batu bata. Pergi gue bilang. Justru karena udah malam, gue mau.
Pergi dari rumah gue.
Kok gue diusir?
Lo gak diterima di sini.
Lo tuh ngerti gak sih harus pakai cara apa sih?
Lo ngeliatin apa sih? Ngeliat setan?
Lo ngapain di sini?
Jadi hansip juga?
Lo pasti ke sini karena lo kepo ya?
Sorry, gue cuma mau pinjam buku catatannya Putri.
Oh, pinjem buku catatan.
Ini nih, acting yang lebih jelek dari semuanya.
Udah deh, gak usah ngeles.
Udah sana lo pergi deh, ini udah malem.
Ya kok gue disuruh pergi, dia gak disuruh pergi?
Pokoknya kalau gue pergi, ya dia pergi juga lah.
Kalau nggak gue bilangin ke Hansip yang tadi tuh.
Putri, pergi nggak?
Lo mengancam gue dengan sebuah sendal.
Ya lo pergi kan tadi gue udah bilang.
Lo pergi, ini udah malem.
Enggak, gue gak pergi, terserah.
Nyebelin banget abisnya ini orang.
Ya udah deh, gue pergi.
Lo kalau mau ngeles.
Lo pinteran dikit dong.
Kan zaman sekarang ada email.
Kalau butuh catatan, tinggal email deh.
Buku catatan ya? Gue ambil dulu ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Gue langsung balik aja.
Soalnya gue gak enak.
Nyokap lu tadi kan udah diperingatin sama Hansip.
Gak apa-apa kok, Ki.
Sumpah aneh banget sih ini dosen.
Udah ngoroknya kenceng, sekarang ngigo.
Tenggelam di liurnya sendiri.
Banyakan ngiler sih.
Ribet tau gak?
Jendelanya gak kebuka lagi.
Udah gak ada AC.
Semua udara diserap kali sama.
Segar.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu.
Buku catatan gue.
Lo ke rumah gue cuma mau minjem buku catatan doang.
Soalnya batu bata ada benernya sih.
Kalau cuma catatan kan bisa gue email.
Yakin lo gak ada urusan lain?
Gue gak ada urusan lain kok.
Gue balikin aja buku lo.
Kok dibalikin sih, Ki?
Udah ambil aja.
Lo tersinggung ya?
Sama kata-kata batu bata tadi.
Masa iya lo udah jauh-jauh datang.
Terus pulangnya gak bawa apa-apa.
Ah.
Gak tau nih.
Kayaknya ada yang masuk ke dalam deh.
Gimana? Udah.
Kok. Makasih ya.
Gue langsung cabut.
Bye.
yaudah gue langsung cabut ya